Waktu itu Dodot pernah bilang kan sama Ustazah kalau Dodot pengen jadi Ustadz kondang, ya kan? Gimana mau
Jadi ustadz kondang, gimana mau berdakwah kalau sunat aja belum? Nggak sakit kan, Ustadz? Ya enggak, tinggal.
Oh, good, good, good. Aman. Tapi kita harus pakai rencana apa lagi? Rencana kita tuh semuanya udah gagal.
Udah angus, udah nggak ada lagi. Ya sih, betul kata Sobri. Udah Ustadz Musa suruh semua santriwan buat.
Awasin kita ketat banget kan, kita jadi susah buat rencana. Iya juga ya. Aku mau pura-pura pingsan aja deh. Pas.
Pas acaranya udah selesai, dokter-dokternya udah pulang. Dan kamu juga udah disunat. Yaudah, aku juga pengen pura-pura.
Aku kayak pura-pura sakit. Gini. Saya gitu Mi. Ah, kalau aku pura-pura kesurupan aja. Saya tak. Tuh kan pada takut.
Kamu kenapa sih? Iya, mirip pada takut. Terus aku.
Nih? Apa?

Ini pasti belum semua. Ngaco nih. Aku pura-pura kesurupan. Lukman, Lukman, Lukman. Sungguh, sungguh, sungguh, sungguh, sungguh, sungguh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anakku sekalian, para santriwan santriwati di Pondok Kunanta yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang Ustaz sayangi.
Perlu kalian ketahui bahwa khitan itu kewajiban bagi laki-laki.
Maka tanda-tanda orang yang sudah baligh itu atau alamat akil baligh itu ada tiga.
Yang pertama, ketika dia sudah memasuki usia 15 tahun, baik laki-laki maupun perempuan.
Yang kedua, ketika dia sudah ihtilam. Apa itu ihtilam? Mimpi basah.
Yang ketiga adalah fil haid, dia sudah haid. Bagi siapa?
Tentunya bagi perempuan. Wajib bagi perempuan atau laki-laki untuk menjalankan kewajibannya sebagai umat Islam.
Nggak mempan ya.
Segala trik-trik kamu untuk bohongin Ustadz Musa yang mulia dasar satu udah gak mempan.
Gak ada ke toilet toilet, nggak ada mau pipis mau pipis, nggak ada.
Kalau nggak ada ke toilet, berarti saya pipis.
Malu pasti di sini. Aduh, gimana ya?
Srikiti, tolong ini Sobri antar ke toilet, dia mau buang oli samping katanya.
Lah, ini bocah apa mesin bajai?
Mau pipis.
ya udah yuk
Harus ditemenin.
Bocah ada aja. Kabur lagi kamu.
Ngapain lu sini aja udah.
Silahkan Pak Panitia.
Ya, Indra, silakan sekarang giliran kamu.
Jadi sunat dong.
Eh, justru bagus kalau pingsan.
Nggak usah disuntik lagi.
Nggak usah dibius lagi.
Nah, tolong dibawa ya.
Langsung sunat aja udah.
Bocah ada-ada aja.
Tauan mau disunat pakai segala mules.
Iya, Pak Srikiti.
Mau disunat ya.
Aduh, ribet banget.
Ada aja bocah.
ini udah buat
Ustazah Abel.
Waktu itu Dodot pernah bilang kan.
Kalau Dodot pengen jadi.
Gimana mau jadi ustadz kondang?
Gimana mau berdakwah?
Kalau sunat aja belum.
Ustadz itu.
Siap-siap ya Dodot ya.
Haikal.
Kenapa? Kesurupan. Haikal, kenapa nih?

Ya Allah, si Dodot ke mana?
Pak De.
Lari kenceng banget.
Aku lari kenceng banget.
Ngomongnya jangan kancing-kancing.
Lagi nyari Dodot.
Mau disunat?
Dodot gak mau disunat?
Kabur dan pasti ngumpet di sekitar sini nih.
Bibir saya emang ke sana.
Pakde, sekarang kita susun strategi.
Pakde ke situ.
itu dapat tuh
Tadi Dodot, udah saya tangkap di sini nih.
Di sini percis nih.
Udah ketangkep nih.
Pasti dia kabur waktu saya lagi nolongin Pakde.
Itu Pakde lagi kurang ajar banget sih.
Kadang-kadang nggak sopan.
Orang lagi nangkep si Dodot kok pakai nyangkut segala, Pakde.
Gimana coba itu Pak De?
Pak De itu yang mana sih orangnya?
Nyalahin diri sendiri.
Aing teh jangan ditembak Belanda. Tidurin, tidurin, tidurin. Kamu sebelah sana, pegang. Aing ditembak Belanda. Yang namanya.
Andre. Ai, ai. Kita tahu.
aing ditembak wadah